Kasus dugaan kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT yang menimpa artis Venna Melinda oleh suaminya Ferry Irawan terus bergulir.
Selasa siang, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur memeriksa adik kandung Venna Melinda, Reza Mahastra, selaku saksi.
Reza yang juga menjadi kuasa hukum Venna Melinda mengaku telah membeberkan beberapa bukti kepada penyidik.
Di antaranya bukti visum, serta rekaman video suasana dalam kamar hotel sesaat setelah peristiwa kekerasan itu terjadi.
Vena Melinda disebut mengalami luka berdarah di bagian hidung setelah mendapatkan kekerasan fisik dari suaminya.
Mohon doanya juga lah untuk semua yang terbaik.
Untuk Bu Venna dan keluarganya juga.
Tapi yang pasti saya sudah tunjukkan trauma yang valid dialami oleh Bu Venna akibat kejadian kemarin di Kediri.
Vena telah memberikan komitmennya untuk tidak akan menarik laporannya.
Hingga Selasa kemarin, penyidik Polda Jatim telah melakukan pemeriksaan terhadap 5 saksi termasuk pegawai hotel.
Polisi juga melakukan olah TKP di hotel tempat kejadian perkara.
Dan juga akan mengambil bukti dari rekaman CCTV.

Sebelumnya polisi sudah mengantongi beberapa bukti dari kasus dugaan KDRT pasangan artis ini.
Di antaranya handuk dan pakaian Vena Melinda yang terkena bercak darah.
Yang diperiksa sampai saat ini sekitar 5 orang.
Baik saksi-saksi yang melihat atau menyaksikan sesaat kejadian di salah satu hotel di Kota Kediri.
Saat ini Ferry Irawan selaku terlapor masih dalam status saksi.
Sementara Vena Melinda masih menjalani rawat inap di sebuah rumah sakit di Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.